Kan kita mau tunggu undangannya dulu.
Ya. Tapi apa yang akan disampaikan sih?
Dan undangan harusnya nyampe hari ini.
Kan bahwa bansos itu adalah juga kebijakan yang Enggak.
Pertama kami tunggu dulu panggilan MK-nya.
Tapi bagi pemerintah kan sebetulnya semuanya sudah jelas.
Apakah itu APBN, apakah itu bansos.